Tapi juga ada yang menyaksikannya melalui fanzone fanzone yang tersedia.
Dan salah satu kolektor sneaker di Indonesia nih.
PT-PT bisa menjadi sarana bersosialisasi para penumpang.
Pada mata orang yang terkena katarak terjadi kerusakan protein.
Kota Yogyakarta telah mencatatkan sejarah baru pengendalian kasus DBD.